Ledakan terjadi sekitar pukul 7 pagi tadi di beberapa titik, ada 3 titik yang berada di Surabaya yang menjadi korban ataupun lokasi dari ledakan itu sendiri.
Di mana ledakan salah satunya terjadi di Jalan Diponegoro, di mana satu persatu yang bisa Anda lihat ini ada warga yang sedang beribadah di Gereja Kristen Indonesia di Jalan Diponegoro dievakuasi oleh petugas kepolisian.
Dan sejumlah warga juga terlihat panik sesaat setelah kejadian, di mana salah satu warga menyebutkan mereka mendengar adanya ledakan bom yang berada di parkiran sepeda motor Gereja Kristen Indonesia.
Warga kaget waktu itu saat melihat beberapa helm sepeda motor warga yang terangkat ke atas akibat ledakan yang terjadi.
Dan CNN Indonesia menyerukan agar masyarakat tidak membagikan gambar kerusakan dan juga kengerian dari lokasi pemboman.
Untuk tidak memperluas publikasi aksi terorisme ini.
Ya, serangan bom mengguncang Surabaya, di mana berdasarkan informasi yang kami dapat,
Tadi berdasarkan informasi dari Kahumas Polda Jawa Timur.
Menyatakan bahwa terjadi 3 ledakan bom yang terjadi pada hari Minggu pagi ini di Surabaya.
Lokasi tersebut di antaranya adalah Gereja Santa Maria Tak Bercela Ngagel, Gereja GKI Diponegoro,
Lalu juga ada Gereja GPPS Sawahan Jalan Arjuno.
Namun hingga saat ini kami belum mendapatkan informasi pasti berapa korban tewas akibat kejadian ini.
Namun berdasarkan informasi yang kami peroleh dari koresponden kami Eka Rima di Surabaya, Jawa Timur.
Yang sempat mewawancarai Pak Frans sebagai Kahumas Polda Jawa Timur.
Mengatakan bahwa ada 13 korban luka-luka yang saat ini berada di rumah sakit.
Salah satunya adalah Rumah Sakit Premier.
Seperti yang tadi sudah kami sempat wawancarai adalah Pak salah satu warga Surabaya yang ada di Rumah Sakit Premier.
Dan tentunya saat ini kami terus mengupdate informasi terkini terkait dengan ledakan yang terjadi di Surabaya, Jawa Timur sekitar pukul 7 pagi tadi.
Saat ini kami terhubung dengan Khairul Fahmi, pengamat terorisme ISEES.
Dan langsung saja kami sapa, selamat pagi Pak Khairul Fahmi.
Selamat pagi, Mas Iqbal.
Pak Khairul, bisa Anda jelaskan sebenarnya tadi ini tentunya menjadi pukulan keras bagi pihak kepolisian.
Keamanan Indonesia terkait dengan terjadinya ledakan yang terjadi di Surabaya, Jawa Timur.
Lalu ini juga beruntun.
Beberapa waktu yang lalu juga terjadi aksi yang bisa dikatakan cukup mencoreng pihak kepolisian.
Begitu dengan terjadinya kericuhan yang terjadi di Makobrimob Depok, Jawa Barat.
Lalu bagaimana Anda melihat dengan kejadian ini?
Baik, ini cukup mengejutkan ya, Mas.
Kejadian yang beruntun.
Sebelumnya kemarin kita lihat di Makobrimob ya.
Kemudian hari ini di Surabaya di beberapa tempat secara sporadis simultan.
Gitu ya. Ini memang cukup mengagetkan.
Pertama, karena Surabaya selama ini bisa dibilang relatif kondusif.
Walaupun ya kewaspadaan soal terorisme juga ada di apa namanya terjadi apa dilakukan di Surabaya.
Tapi selama ini kita lebih cenderung mengelompokkan Surabaya ini sebagai
Daerah yang sebagai daerah persiapan ya, bukan sebagai daerah yang menjadi target utama dari serangan-serangan teror.
Nah, sebelum-sebelumnya memang terjadi ya penangkapan-penangkapan pelaku teror di Surabaya.
Tapi aksinya sendiri belum pernah, setidaknya belum pernah berhasil dilakukan di Surabaya.
Baru kali ini yang kita lihat bahkan sampai di beberapa titik sekaligus.
Ini apa namanya, dari sisi targetnya pun agak berbeda ya dari kecenderungan beberapa waktu terakhir belakangan ini ya.
Kalau kita lihat di Jakarta, misalnya di Medan sebelumnya, kemudian di Bandung juga, di beberapa tempat yang lain.
Itu menyasar personel Polri maupun instalasi kepolisian ya, instalasi keamanan.
Nah, di Surabaya ini kita melihat kembali serangan terhadap.
Rumah ibadah, tempat ibadah.
Nah, bagi saya ini sedikit menunjukkan bahwa untuk yang di Surabaya ini masih ada irisan antara kelompok lama.
Ya, kelompok pada masa Jamaah Islamiyah begitu.
Dengan kelompok kelompok baru atau orang orang baru, rekrutan baru yang mengafiliasikan dirinya dengan kelompok Islamic State.
Itu yang apa namanya saya lihat agak apa namanya ya cenderung nampak di Surabaya. Ini sedikit berbeda dengan yang.
Yang apa namanya terjadi di daerah-daerah lain yang lebih spesifik menyasar kepolisian gitu.
Pak Khairul, tadi Anda menjelaskan bahwa Surabaya ini menjadi lokasi persiapan begitu.
Maksud dari lokasi persiapan bagaimana, Pak?
Sementara ini sudah ada 3 titik lokasi yang menjadi target dari bom bunuh diri ini, Pak.
Baik, selama ini kan kita melihat ada tiga ya, tiga kelompok kategori ya daerah misalnya.
Area area dari yang rentan teror ini ya.
Pertama dia ada daerah rekrutmen, daerah pembibitan atau daerah latihan, pelatihan begitu ya.
Kemudian ada kelompok daerah kedua yaitu daerah persiapan.
Di mana para pelaku merencanakan, membuat dan mempersiapkan aksinya untuk secara matang.
Kemudian baru bergerak ke daerah yang menjadi target.
Artinya selama ini kita melihat misalnya Solo, Surabaya, itu masuk kategori daerah persiapan ya.
Sementara Jakarta, Medan misalnya dan Bandung misalnya itu adalah daerah target gitu.
Nah, sekarang ini.
Agak berbeda ya, apa namanya, ada kejadian ya yang langsung di beberapa titik sekaligus di Surabaya.
Nah, ini yang kita perlu dalami, apakah ada pergeseran di Surabaya dari daerah persiapan menjadi daerah target.
Atau sekadar ini sekadar reaksi, ya, bentuk reaksi dari kejadian-kejadian sebelumnya di Makobrimob, di
Dan di beberapa daerah yang lain.
Kebetulan hari ini kami juga mendengar di Surabaya hari ini ada istighosah ya di Polda Jatim yang.
Yang apa namanya bertema soal keamanan Jawa Timur begitu.
Itu mungkin juga ada relevansinya di situ.
Baik, Pak Khairul, terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami.
Tentunya kita sebagai masyarakat tetap harus waspada dan juga harus berani untuk menangani.
Terima kasih Pak Khairul sebagai pengamat terorisme dari ISEES.